Kesenjangan antara orang kaya dan miskin di Indonesia semakin menyempit.
Ini tercermin dari penurunan rasio Gini dari September 2015.
Yang dirilis baru saja oleh Badan Pusat Statistik hari ini.
Tingkat ketimpangan pengeluaran antara orang kaya dan miskin atau Gini ratio di Indonesia.
Turun 0,01 poin menjadi 0,4 pada September 2015.
Dari periode Maret 2015 sebesar 0,5.
Ada beberapa faktor yang mempengaruhi perbaikan tingkat ketimpangan.
Antara lain kenaikan upah buruh pertanian dan kenaikan upah buruh bangunan.
Pengeluaran orang berpenghasilan menengah ke bawah terangkat.
Karena ada gaji ke-13, tunjangan kinerja, dan bantuan kesejahteraan.
Seperti Kartu Indonesia Sehat dan Kartu Indonesia Pintar.